Kenapa sih kamu gak pernah berubah?
Kamu selalu aja melarikan diri dari setiap kesalahan kamu.
Kamu gak mau?
Hidup dengan lebih tenang.
No, Papa minta kamu tenang dulu ya, No.
Kita di sini untuk Keisha.
Tenangin diri kamu dulu.
Tenangin diri kamu, No, ya.
Dokter mau bicara sama keluarga Keisha.
Bisa perwakilan maksimal dua orang saja.
Kamu masih emosi.
Biar Papa sama Elsa yang masuk ke dalam.
Perasaanku gak enak sekali.
Udah selesai makannya, Nak?
Oh ya, Ma.
Kita beliin papa ayam bakar ya.
Kan papa suka ayam bakar.
Tapi kan hari ini kita nginep di rumah opa.
Tapi kan opa lagi pergi.
Apa aku ajak Rena aja nginep di hotel ya malam ini?
Lagian aku juga gak tahu papa sama mama pulang jam berapa.
Minta bilnya ya.
mbak mbak mbak mbak mbak
dapet ya mbak
Pak Saiful.

Pak, maaf, kasih saya waktu sebentar aja.
Oh, siap, silakan Pak.
Kita tunggu taksi online-nya ya sayang.
Iya, nanti sampai di mobil langsung tidur ya.
Aduh, kenapa tiba-tiba kepala aku pusing banget ya?
Pas ini cuma kecapean. Aku harus kuat.
Kamu sama Rena kok keluar malam-malam?
Din, kamu sama Al baik-baik aja?
Iya, aku sama Mas Al baik-baik aja kok.
Ini ada acara bawa koper segala loh.
Kamu malam-malam keluar kayak begini?
Iya, karena aku sama Rena mau jalan-jalan berdua.
Mau jalan-jalan malam-malam gini. Mau ke mana?
Jalan-jalan aja. Ya kan jalan-jalan ya?
Din, ini udah malam banget loh. Kamu kondisinya lagi hamil besar kayak gini bawa Reina, kamu yakin?
Oke, taksi online aku udah sampai deh, Om. Sayang, salim Ovan.
Dengan Bu Andin?
Iya, betul betul saya.
Baik, Bu, saya bawakan HP.
Ya sekarang sih kalau dipikir-pikir.
Hal terbaik yang bisa lo lakuin itu lo ketemu sama Om Irfan.
Kalau dari awal dia atau pelakunya itu bokap lo.
Harusnya dia benci sama lo.
Dia dendam sama keluarga lo.
Dia sangat-sangat baik ke keluarga lo.
Sebenarnya dari awal.
Gue tahu masalah ini.
Gue udah mikir ke sana nggak?
Tapi masih gue tahan.
Gue simpan sendiri karena.
Gue belum nemuin bukti yang valid kan.
Ditambah lagi dengan banyaknya masalah.
Bikin kepala gue jadi pusing.
Dan belum lagi gue mikir reaksi Andin kalau Andin tahu.
Gue ngerti gimana perasaan lo, kondisi lo sekarang.
menengahkan lo cepat cepat sama om irfan
gue akan ketemu
Gak
Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Ini saya ada keperluan mendadak.
Jadi saya harus segera balik.
Besok ya kita ketemu lagi ya, Pak ya.
Oke, makasih, Pak.
Jangan pingsan, Ma.
Itu kayaknya cuma kecapean.
Ya, Rena sama Mama nginep di rumah Ovan dulu ya untuk malam ini ya.
Aduh, terpaksa aku harus bawa Andi dan Reina ke rumah.
Gimana dengan Jesse?
Dia udah tidur belum?
Non Jessy sudah tidur.
Oke, kalau gitu kamu tolong siapin kamar tamu.
Terus kasih tahu Ima suruh telepon dokter pribadi saya.
Mama jangan pingsan, Ma.
Ya.
Tiba-tiba nggak aktif.
Perasaan gue jadi gak enak, gak? Apa mendingan gue ngobrol aja masalah Om Irfan ini ke Andin ya?
Gue juga mikir yang sama.
Satu hal yang gue takutin.
Dan Andin sampai ke mana-mana.
Andin di mana sekarang?
Katanya di rumah Papa Surya.
Lo cerita semuanya.
Bukakanlah pintu maaf di hati Andin.
Untuk keluarga ini ya Allah.
Untuk keluarga kami.
Semoga kamu bisa berkumpul kembali.
Menjadi keluarga yang bahagia seutuhnya.
Kabulkanlah ya Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Aku pergi sebentar ya ke rumah Papa Surya.
Andin kan baru aja pergi.
Kenapa kamu gak kasih waktu sebentar buat dia supaya lebih tenang?
Kenapa sama Irfan?
Di luar ada enggak?
Bahas soal Om Irfan.
Ya menurutku sama Angga.
Kalau memang Om Irfan dari awal tahu pelaku tabrak lari itu adalah papa.
Harusnya Om Irfan itu benci sama kita, Ma.
Tapi selama ini Om Irfan sangat baik sama kita.
Iya juga ya.
Selama ini Irfan sangat baik sama kita, bahkan dia.
Nolong keluarga kita menghadapi semua teror ini.
Aku curiga di sini Om Irfan itu punya agenda lain.
Untuk keluarga kita.
Makanya aku mau minta Andin untuk hati-hati.
Aku takut Andin terpengaruh.
Kalau memang benar.
Poin kamu ada benarnya juga.
Pilihlah kata-kata yang tepat.
Waktu memberitahu Andin.
Karena Irfan ini kan omnya Andin.
Jangan sampai Andin kembali sakit hati.
Dengar penjelasan kamu.
Dan satu lagi.
Tolong jaga emosi kamu ya.
Menaikkan level suara kamu kalau bicara sama Andin.
Jangan sampai nantinya malah kalian berdua jadi tambah.
Yaudah, aku berangkat ya.
Salam buat Andin ya.
Ya, aku berangkat ya.
Salam buat Angga juga ya.
Irfan punya rencana dibalik ini semua.
Nyokap gue.
Gak usah, lo pulang aja.

Lagi kalut.
Ngomong.
Saya dan Pak Angga mau pergi.
Jadi saya minta Riza, Putra, Uya, dan Boim.
Jaga rumah saya dengan baik.
Mama saya lagi istirahat dalam.
Eh, apaan sih?
Lo lagi banyak pikiran kan?
Ntar nabrak lagi.
Begini Pak, Bu.
Berdasarkan hasil lab dari Keisha.
Sel darah merah Keisha.
Di angka 8.
Yang seharusnya normalnya 13, Pak.
Itu yang membuat Keisha demam tinggi.
Karena mengalami anemia.
Terus apa yang harus dilakukan, dok?
Sebaiknya Keisha melakukan transfusi sel darah merah, Pak.
Untuk meningkatkan HB-nya.
Papa.

Tapi darah aku nggak cocok. Jadi.
bang tangga even ata hai
Tadi dokter bilang.
Sel darah merah papa juga kurang baik buat Keisha.
Golongan darah Keisha apa?
Karena Keisha darah daging kamu, sayang.
Golongan darah Ricky apa?
Mana aku tahu.
Kenapa kamu malah nanya aku?
Kamu.
Banyak.
Sebegitunya Ricky memperhatikan kamu.
Bahkan di saat kamu lahiran.
Dia ada di situ, bukan aku, Elsa.
Ya karena dia asisten kamu kan, sayang.
ya asisten kamu
Ya, asisten kamu.
Dia tuh selalu ngasih kabar tentang kamu.
Ke aku selama kamu buta.
Elsa, aku kenal sama dia aja enggak.
Bagaimana mungkin aku mempekerjakan dia sebagai asisten?
Gimana sih maksudnya, berarti selama ini dia bohong dong?
Dia bukan asisten kamu.
Apa kamu pikir aku mau memperkerjakan laki-laki yang sudah selingkuh dengan istri aku?
Kau pikir aku bodoh?
Aku gak selingkuh sama Ricky.
Hari ini aja aku ke sini, ada dia di sini.
Tolong kalian jangan berdebat apa pun.
Tolong pikirin Keisha dulu, dia yang lebih penting.
Anak kalian yang lebih penting.
Keisha lebih penting dibanding perdebatan kalian ini.
Secara hukum, anak Elsa itu anak kamu juga.
Jangan sampai kamu menyesal, Noh.
Aku akan bantu Keisha.
Makasih ya, sayang. Aku
Kamu pasti mau bantu anak kita.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu gak boleh lagi berhubungan dengan Ricky.
Aku gak mau.
Kalau Ricky ada di sekitar kamu lagi. Oh ya, Al. Mendingan sekarang telepon Andin deh.
Lo tuh ya.
Kalau lagi berantem sama Andin ribet banget.
Tapi kalau lagi bucin.
Insya Allah dibalas.
Din, kamu udah tidur?
Kayak suara HP.
Tapi kok nggak ada pesan masuk ya?
Apa salah dengar saya?
Cuma malam aja nih gue bisa keluar.
Itu kan suara klakson mobilnya si bos.
bukannya tadi dua puluh lah
gak ada pesan
week itu banyak
Andin sama Rena ngapain di
Kamu tolong ambilin minyak gosok atau apa gitu ya.
Saya permisi ya, Pak.
Aku udah mana ini?
Syukurlah kalau udah.
Kamu lagi di rumah Om.
Kamu tadi pingsan.
Kamu gak perlu jelasin apa-apa.
Om gak bisa ngeliatin kamu di luar tadi malam-malam sama Rena.
Kamu tinggal dulu di sini sementara ya.
Aku gak mau ngerepotin om.
Om malah nyesel seumur hidup nanti kalau terjadi apa-apa sama kamu.
Ini kamu lagi hamil besar lagi.
Jangan sakit-sakit lagi ya.